Panjat tebing mempertandingkan dua nomor final, yaitu speed relay putra dan putri.
Nomor speed relay ini memang merupakan salah satu nomor andalan Indonesia untuk bisa meraih emas.
Apalagi di hari pertama panjat tebing dipertandingkan atlet-atlet Indonesia.
Sukses merebut satu emas, satu perak, dan satu perunggu di nomor speed perorangan putri dan speed putra.
Persiapan teknik maupun non teknis sudah dilakukan oleh atlet-atlet Indonesia.
Menurunkan dua tim putra dan dua tim putri, tim Indonesia telah dalam kondisi siap tempur.
Untuk bisa mempersembahkan medali emas bagi Indonesia.
Untuk informasi terbaru dari Arena Asian Games 2018, kita sudah terhubung dengan Azalea Pinata di Jakarta.
Dan Erlangga Wisnuaji di Palembang.
Selamat malam teman-teman. Saya akan ke Lea terlebih dulu di Jakarta.
Seperti apa jalannya keseluruhan pertandingan hari ini di Jakarta?
Cabang olahraga mana saja yang mendukung?
Pulang medali untuk Indonesia.
Baik Putri, untuk di Jakarta sendiri cabang olahraga yang meraih medali terbanyak.
Seperti yang sudah Anda sebutkan tadi, yaitu pencak silat.
Dengan raihan total 8 medali.
Berarti Indonesia sapu bersih 8 nomor yang dipertandingkan di babak final pada hari ini.
Yaitu 3 nomor seni dan juga 5 nomor laga.
Dan hal ini menyebabkan Indonesia berada di posisi keempat klasemen sementara perolehan medali.
Dengan total 61 medali, 20 medali emas, 14 medali perak, dan juga 27 medali perunggu.
Selain dari pencaksilat, potensi medali emas akan ada dari ganda putra.
Putra badminton karena akan terjadi All Indonesian Finals besok.
Yaitu antara Fajar Alfian Muhammad Rian bertemu dengan Kevin Marcus.
Dan ini merupakan salah satu pengulangan pertemuan mereka di semifinal Indonesia Open.
Di mana kedua ganda putra andalan Indonesia ini harus bertarung satu sama lain.
Ketika di Indonesia Open, Kevin Marcus berhasil keluar, lolos ke babak final.
Setelah mengalahkan pasangan ganda putra satu negara.
Namun besok yang pasti siapa pun yang menang kita sudah mengunci.
Satu medali emas dan juga satu medali perak dari cabang olahraga badminton.
Medali emas sendiri juga masih bisa didapatkan dari Jonatan Christie.
Tunggal putra kita yang berhasil lolos ke babak final setelah mengalahkan tunggal putra Jepang.
Kenta Nishimoto dan Jojo akan bertemu dengan Chou Tien Chen.
Yaitu tunggal putra dari Taipei atau Chinese Taipei, Taiwan.
Dan dari rekor pertemuan mereka selama 4 kali pertemuan, Jojo selalu berhasil menang.
Di yang paling terbaru ada.
Pertemuan mereka ketika di Malaysia Master.
Jojo berhasil memenangkan dengan Chou Tien Chen.
Namun bisa jadi nanti di esok hari Jojo masih mampu membawa medali emas kedua.
Dari cabang olahraga bulu tangkis.
Selain untuk hari ini masih ada potensi medali emas untuk Indonesia dari salah satu atlet atletik.
Yaitu Maria Londa di nomor 100 meter lompat jauh di tahun 2014 Asian Games.
Maria Londa berhasil keluar sebagai
Dan besok pun masih ada peluang medali lagi dari atlet panahan kita di nomor recurve woman dan juga recurve men.
Baik, terima kasih Lea.
Kita sekarang ke Palembang, ke Angga.
Angga, bagaimana perjalanan pertandingan hari ini di Palembang, terutama dari panjat tebing ya?
Iya, Putri, kalau tadi ada berita baik dari
Indonesia menyapu bersih 8 emas yang dipertandingkan hari ini.
Harapan yang sama juga ada di venue cabur panjat tebing.
Di mana saat ini tengah berlangsung nomor final speed relay putra dan putri.
Di mana empat tim, dua tim putra dan dua tim putri Indonesia ini tampil di nomor final.
Di belakang saya ini para penonton sedang menyaksikan bagaimana atlet-atlet panjat tebing Indonesia.
Sedang berjuang untuk dapat lolos ke nomor final.
Di tim putri Indonesia yang meloloskan dua tim. Tim Indonesia 2 ini harus gagal di babak perempat final karena tadi salah seorang pemanjat kita di nomor speed relay putri ini melakukan kesalahan start sehingga harus didiskualifikasi.
Namun asa Indonesia untuk meraih medali emas di nomor speed relay putra dan putri ini masih ada, karena masih ada di tim putri, masih ada andalan kita yaitu tim Indonesia 1 yaitu Arya Susanti dan Puji Lestari yang meraih medali emas dan perak di nomor speed perorangan putri kemarin, dan juga ada Salsabila.
Sementara untuk di tim speed relay putra kita, Indonesia masih ada dua tim yang berpeluang lolos ke partai puncak, yaitu tim pertama yaitu Sabri dan Aspar Jailolo, peraih medali perunggu di speed perorangan putra kemarin, dan
Sementara di tim kedua ada Abuzan dan M. Hinayah serta Rindi.
Ini tentunya bila speed relay putra dan putri ini dapat mempersembahkan medali emas bagi kontingen Indonesia, ini artinya cabor panjat tebing telah mampu melampaui target dua medali emas yang ditargetkan pada awal berlangsungnya Asian Games.
Ini tentunya akan menjadi kabar gembira bagi cabor panjat tebing, apalagi rencananya targetnya cabur panjat tebing yang juga merupakan.
Cabang olahraga andalan Indonesia ini diharapkan akan dapat dipertandingkan di Olimpiade tahun 2020 di Tokyo.
Sementara untuk besok masih juga ada harapan medali emas bagi Indonesia dari Palembang.
Kali ini dari cabang olahraga sepak takraw, di mana di nomor regu putra tim Indonesia berhasil lolos ke partai puncak dan besok pukul 10 pagi tim regu putra Indonesia akan menantang tim Malaysia di partai final untuk memperebutkan medali emas.
Dan satu lagi yang juga menjadi cabang.
Olahraga andalan kita di Palembang adalah voli pantai, di mana tim voli pantai Putra Indonesia juga akan memperebutkan satu medali emas, di mana nomor final akan berlangsung pada pukul 3 sore esok, Putri.
Baik Erlangga, bagaimana dengan jadi besok yang diantisipasi ada berapa cabang olahraga totalnya, Erlangga?
Ya, besok yang menarik tadi seperti saya sudah sebutkan ada cabang olahraga voli pantai putra.
Di mana tim voli pantai putra Indonesia akan tampil di final untuk memperebutkan medali emas.
Kemudian juga ada di nomor sepak takraw, di cabang olahraga sepak takraw di nomor regu putra, di mana Indonesia akan bertemu dengan tim Malaysia di final.
Dan satu lagi yang mungkin menjadi harapan bagi kontingen Merah Putih untuk mendulang medali di Asian Games kali ini adalah cabang olahraga soft tennis.
Ini cabang olahraga soft tennis ini agak sedikit berbeda dengan tenis lapangan.
Karena menggunakan bola yang lebih empuk dan raket yang lebih kecil dan jalannya.
Bola ini lebih lambat bila dibandingkan dengan tenis lapangan.
Dan kalau di Asian Games 2014 ini soft tennis juga cukup baik prestasinya.
Di mana saat itu mampu merebut satu medali perak dan satu medali perunggu.
Dan tentunya sukses tim tenis lapangan kemarin yang mampu merebut satu medali emas lewat Christopher Rungkat dan Aldila Suciadi menjadi motivasi tambahan bagi tim soft tennis Indonesia untuk mampu memberikan yang terbaik bagi kontingen Merah Putih.
Apa pun itu hasil di Asian Games kali ini, kita patut mengapresiasi atlet-atlet kita.
Yang tampil karena sampai malam ini setidaknya Indonesia sudah memastikan meraih 21 medali emas.
Ini termasuk emas di ganda putra bulu tangkis di mana terjadi All Indonesian Final.
Dan raihan ini Asian Games belum berakhir merupakan raihan terbaik sepanjang Indonesia mengikuti Asian Games.
Di tahun 62 Indonesia sukses merebut 11 medali emas.
Ini berdasarkan rilis dari OCA yang terbaru saat itu.
Itu raihan medali emas terbanyak bagi Indonesia di sepanjang sejarah Asian Games.
Dan kali ini Asian Games belum usai, kita.
Sudah mampu merebut setidaknya 21 medali emas.
Dan rasanya target 10 besar yang dicanangkan sudah pasti akan dapat kita lampaui, Putri.
Baik, ya, kabar yang sangat mengembirakan hari ini.
Terima kasih Erlangga Wisnuaji.
Sebelumnya ada Azalia Pinata dari Jakarta.
Terima kasih teman-teman.
Dan berikut adalah perolehan medali sementara Asian Games 2018 hingga pukul 19.30 waktu Indonesia Barat.
indonesia berada di peringkat keempat dari empat puluh lima negara